bila mulai harus menggunakan sunscreen atau sunblock sesuai dengan kebutuhan pola hidup juga harus sehat dan mengonsumsi air mineral yang cukup